Malah Bila. Pak Ustadz, Nabila mau ke makamnya Nya. Hah? Makan enak. Ikutan dong.
Adul. Dul, Nabila mau ziarah ke makam Enya. Astagfirullahaladzim, ketutupan rambut makamnya Enya.
Ya udah, Adul tetap nemenin Nabila buat ke makamnya ya. Tadi bukannya kamu bilang mau
Tadi kerja. Pak Ustadz, kalau dirasa-rasain badan Adul masih pegel-pegel.
Nyak, gimana? Polip udah ganteng belum? Iya, anaknya udah ganteng. Perlu bantuan? Nggak usah.
Nyak bisa kerjain sendiri kok. Lagian cuma sedikit. Walaupun dikit tetep aja, Nyak. Kalau butuh.
Bantuan Tolib. Kalau Mi Anaknya rajin banget. Iya dong ya, kan kata Ustaz Sanusi, kita harus memuliakan orang.
Tua, kan orang tua Tolib tinggal enya. Tolib, tapi bukan berarti Tolib udah gak bisa berbakti sama almarhum Babe.
Tolib bisa terus berbakti sama almarhum Babe dengan selalu mendoakan Babe. Karena doa anak yang
Soleh. Doa anak yang soleh nggak pernah berhenti. Iya, seperti amal jariah, kata Ustaz Sanusi. Alhamdulillah.
Nyak seneng banget punya anak kayak Tolib. Nyak doain ya, Tolib bisa istiqomah jadi anak yang soleh dan selalu.
Taat sama Allah. Amin.
Juga pernah dengar dari Ustaz Sanusi, jin dan manusia diciptakan untuk taat sama Allah. Jadi, kalau kita
Nggak taat sama Allah, apa gunanya kita diciptakan? Tolib juga ini lagi pengen ngafalin Al-Quran. Soalnya.
Kata Ustaz Sanusi lagi, kalau kita udah ngafalin Al-Quran, Allah bakalan makin mahkota ke orang tua.

Berat nggak?
Iya.
Nanti malah lama, Lip.
Mendingan kayak biasa aja dibagi dua ya.
Enggak, Nya. Udah Toli pengen jalan berduaan sama Nya.
Abi, Abi nggak usah, biar Soleh sama Adul aja yang kerja.
Pak Ustadz, benar apa kata Soleh?
Biar kita kita aja yang nyabutin rumput, Pak Ustadz.
Mending duduk aja.
Tadi kan Adul nawarin pekerjaan sama Pak Ustadz top level.
Bukan yang jadi karyawan kayak gini.
Kalau buat nyabutin rumput aja sih nggak apa-apa.
Kang, itu bukannya Ustadz Sanusi, Kang.
Masih soleh.
Gak usah ngomongin honor.
Aduh, jadi nggak enak sama Pak Ustadz.
Gara-gara kemarin suruh nemenin Soleh ke mana-mana.
Sekarang jadi kerja bareng sama si Adul serabutan.
Ini semua teh gara-gara kita yang udah nyuruh Pak Ustadz.
Si Soleh.
Ya udah kalau begitu bagaimana kalau kita samperin Pak Ustadz aja?
Kalau mau ngasih job ntar dulu ya.
Adul nyelesain ini dulu boleh ya?
Jadi gini, Pak Ustadz.
Kita sekarang sedikit percaya sama si Soleh.
Kita udah percaya kok sama si Soleh.
Jadi Pak Ustadz.
Teh nggak usah nemenin Soleh lagi.
Nanti kita yang akan lapor warga.
Alhamdulillah saya senang sekali.
Kalau warga udah percaya sama Soleh.
Tapi ini tanggung.
Dikit lagi ya.
kalau gitu saya pamit ya pak ustadz
Pak Ustadz, Soleh udah bebas.
Ya Allah, makasih ya Allah.
Saya terusin lagi.
Udah.
Udah lama gak ke sana?
Kebetulan Nabila lagi kangen aja sama Nya.
Memang Babe gak kangen?
Gak pengen ke sana juga?
Lah, kangen lah.
Babe juga pengen ke sono.
Cuman di sini kan.
Jadi seolah-olah nyak lu masih ada di sini aja.
Lu jangan hanya sebatas.
Tapi kalau lu sholat.
Bapak juga.
Insya Allah, Be.
Anak yang berbakti.
Yaudah.
Kalau gitu Nabila jalan dulu ya.
Akhirnya selesai juga.
Mumpung masih siang.
Mau cari kerja dulu.
Siapa tahu tempat lain ada rezeki.
Tapi Soleh ikut Abi ya.
Ke masjid kampung sebelah.
Ketutupan rambut makamnya nyak.
Ya udah, Adul tetap nemenin Nabila buat ke makamnya ya.
Tadi bukannya kamu bilang mau cari kerja?
Pak Ustadz, kalau dirasa-rasain badan Adul masih pegel-pegel.
Kalau dipaksain nanti onderdil di dalamnya pada rontok.
Kamu mau ikut sama Adul nemenin Nabila?
Kalau boleh, Abi.
Ya udah, kamu boleh pergi sama Nabil dan Adul.
Biar nanti Abi pergi sendiri aja.
Ke masjid kampus sebelah.
Kan tadi juga warga udah bilang.
warga udah bilang
kan tadi juga warga udah bilang
Alhamdulillah.
Warga udah mulai percaya sama Soleh.
Alhamdulillah pakai banget, Nabila.
Tapi Soleh harus janji ya.
Jangan bikin ulah lagi.
Bila juga bakalan bantu untuk jagain Soleh.
Nabila, titip Soleh ya.
Kalau gitu Abi pamit dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Kena lagi. Ayo.
Ih, keren loh mancungku loh.
Dijagain sama orang-orang hebat.
Udah jalan sekarang yuk. Ayo, mancung.
Kalau bener kata warga nih, Jang.
Gua jadi nggak tega ngeliat Ustadz Sanusi tuh.
Sampai ngebantuin si Soleh nyabutin rumput.
Ya mau bagaimana lagi, Bang Dar.
Kalau seandainya saja si Soleh nggak diperhatiin sama Ustadz Sanusi.
Dia kan buat Ola lagi.
Kan kasihan si Soleh, Bang Der.
Malah diem aja.
Lalu bagaimana sih tadi?
Ya gue bayangin dulu lah.
Ya kalau menurut gua nih.
Kalau memang si Ustadz Sanusi itu cuma ngawasin si Soleh yang lagi kerja.
Ngapain dia harus nyabutin rumput juga?
Ngerti kan, Bu?
Dasar sendok semen lu.
Bener juga ya Bang Der.
Sanusi ngarit rumput aja.
Pakai dipikirin.
Lu kan tahu tuh.
Udah tahu tindak tanduk Sanusi.
Lu gak perlu belain tuh Ustadz.
Udah.
lagian sanusi pantes tuh

Eh.
Rumput kayak begitu sebagai hukuman.
Daripada dihukum di akhirat.
Mendingan dihukum dunia.
Tapi saya sih nggak setuju, Pak Haji.
Ya kalau si Soleh hari ini nggak bikin salah.
Ya nggak masalah sih.
Masa kita sebagai warga nggak bisa maafin si Soleh?
Gak bisa nerima dia lagi gimana coba?
Kita tunggu 1 sampai 3 hari.